Kula jamu ibu menyusui.

Ayo.
Pinjem piye, Mas, carane, Mas?
Melakukan perubahan bagi sesama bisa dilakukan siapa saja.
Tak terkecuali bagi Fauzi.
Kecintaannya pada dunia pendidikan dan literasi.
Membuat pria 34 tahun asal Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Hampir selama 5 tahun.
Membuka perpustakaan keliling.
Setiap hari, Fauzi yang berprofesi sebagai penjual jamu keliling ini.
Rela membawa puluhan buku di samping dagangan jamunya.
Biasanya, Fauzi menghentikan motornya di kawasan komplek industri.
Desa Karangbong, Kecamatan Gedangan, Kabupaten Sidoarjo.
Sembari menjajakan jamu, Fauzi menyediakan beragam buku.
Yang ia pinjamkan bagi para pelanggannya.
Yang rata-rata merupakan buruh pabrik.
Buku seakan sudah menjadi nafas hidup bagi Fauzi.
Berbicara tentang jamu,
Minuman tradisional asli tanah air ini.
Sudah begitu akrab dengan kehidupan Fauzi.
Jamu adalah pekerjaan warisan.
Mulai nenek, ibu, dan keluarga saya.
Hampir keseluruhan semuanya penjual jamu.
Sekaligus karena saya juga tidak bisa memiliki keahlian.
Untuk bekerja ke perusahaan atau tidak memiliki jasa.
Jadi ya tidak mungkin lah untuk bisa bekerja ke perusahaan.
Jadi secara otomatis kenapa tidak jualan jamu saja?
Yang sudah menjadi pekerjaan tradisi keluarga.
Sadar akan keterbatasan ekonomi yang ia miliki.
Membuat Fauzi hanya mengenyam pendidikan hingga sekolah menengah pertama.
Namun minat dan semangat Fauzi akan dunia pendidikan terbayarkan.
Dengan kecintaannya pada buku dan membaca.
Fauzi yakin dengan membaca,
Setiap insan akan mendapatkan kehidupan yang lebih baik.
Termasuk meminjamkan buku untuk buruh dan pekerja pabrik di kawasan Sidoarjo.
Mas Fauzi, aduh, ini lagi dodolan mau lagi keliling buku nih, Mas?
Jadi jualan sambil bawa buku lah.
Sebenarnya motivasinya apa sih, Mas?
Kalau misalkan jualan terus kepikiran bawa buku kayak gini.
Di rumah ada perpustakaan juga.
Di samping itu kan pembacanya juga.
Kalau kita mengharapkan orang untuk datang kan sedikit.
Jadi kenapa nggak dibawa sambil jualan juga?
Kan dua-duanya dapat.
Jadi segmen pembacanya juga lebih luas.
Nah, tapi tantangannya gimana nih, Mas?
Soalnya kan kadang-kadang orang tuh datang.
Cuma pingin beli.
Kemudian mereka langsung berangkat kerja ke pabrik.
Membuat mereka tertarik dengan buku sampean ini piye, Mas?
Ya, dipinjamkan dengan durasi waktu yang lama.
Karena kan mereka nggak mau pinjam itu kan kadang ini.
Masa durasinya itu kecil.
Katakanlah 3 hari standarnya.
Jadi kalau di kita, kita kasih 2 minggu lah.
2 minggu dan mereka langsung dengan senang hati ya ngelihat ya.
Jadi mereka punya banyak kesempatan untuk membaca di rumah.
Karena kan kebetulan segmen pembacanya kan karyawan pabrik.
Nah, kenapa Anda memilih karyawan?
Apakah Anda melihat memang animo ini pun nggak terlalu banyak atau bagaimana?
Kalau untuk seorang karyawan kan datang ke perpustakaan itu kan nggak mungkin kan.
Mereka kerja kan.
Kecuali mahasiswa, mereka kan bisa siap.
jadi dari tahun berapa ini yang keliling kayak gini mas
Kalau keliling sambil bawa buku sekitaran tahun 2012.
Kalau untuk perpustakaannya sendiri tahun 2000.
Kita kasih fasilitas lebih.
Katakanlah bisa request gitu loh.
Buku yang tidak ada di rak ini, di rumah kan ada.
Jadi besoknya saya bawakan kalau mereka pesen sudah menyebutkan judulnya apa gitu.
Saya bawakan kalau di rumah ada gitu. Iya.
Salah satu yang sering baca, kalau pinjam jarang dia.
Kenapa Ibu jarang pinjam?
Di rumah nggak sempat ada waktunya ya? Iya, nggak sempet. Nah, soalnya.
Kan apa sama anu anak gitu loh, apa.
Apa ngeramut anak gitu loh, Mas.
Jadi nggak punya waktu.
Tapi kalau buat ibu sendiri penting nggak buat ibu baca buku sekarang ini?
Ya penting aja lah.
Apa, Bu, yang didapat dari baca buku?
Kan bisa ada apa pengaturan.
nggak tahu bisa tahu
Iya. Nah, lain kali dibawa pulang, Bu, biar bacanya lebih.
Ya maunya gitu, bisa anak-anak bisa juga membaca.
Paling senang Ibu buku apa ini, Bu?
Ya masalah nabi agama gitu, Mas.
Kan bisa buat.
Minat baca di Indonesia saat ini sungguh memprihatinkan.
Organisasi Pendidikan, Keilmuan, dan Kebudayaan PBB atau UNESCO.
Merilis survei tentang indeks minat baca masyarakat Indonesia baru mencapai angka
Artinya, dari setiap 1.000 penduduk Indonesia, hanya ada satu orang saja yang berminat membaca buku.
Tanpa perlu membaca.
Data PBB, Forus.

tidak ada yang mencari penulisan buku
tidak ada yang mencari penulisan buku

Itulah yang melatar belakangi Fauzi untuk membuka perpustakaan di rumahnya di kawasan Sukorejo, Sidoarjo,
Jawa Timur. Berawal dari hanya 30 buku,
Kini lebih dari 7.
Bagi setiap anak atau warga yang ingin meminjam bukunya.
Koleksi buku ini selain berasal dari penghasilannya menjual jamu.
Ia dapatkan dari para donatur yang peduli akan kegiatan literasi.
Selain menumbuhkan minat baca dari buku bacaan yang selalu ia bawa.
Ayah dua orang anak ini juga menggratiskan jamu dagangannya.
Kepada para penghafal Al-Quran atau hafidz dan hafizah.
Alasan Fauzi sederhana, ia ingin memuliakan serta mengajak orang lain.
Untuk lebih peduli kepada para penghafal Al-Quran.
Salah satunya Aminah, penghafal Al-Quran yang mendapat layanan jamu gratis dari Fauzi.
Menurut pendapat saya ya saya senang sih, alhamdulillah.
Kebetulan kan saya juga.
Lagi menyusui dapat jamu gratis untuk memperlancar ASI.
Lebih dihargai meskipun hanya sekedar jamu.
Semoga Pak Fauzi diberikan jalan rezeki yang lancar dan barokah.
Tak hanya membuka perpustakaan, Fauzi dan istri Imrotul Mufidah sejak 2015 lalu membuka PAUD.
Sekolah pendidikan anak usia dini bagi para warga sekitar.
Masyarakat kita kan orang-orang, kebanyakan orang-orang yang bekerja di perusahaan.
Atau mayoritas buruh pabrik.
Jadi kita melihat ada juga yang ibu-ibunya ini sebagai pembantu rumah tangga ya seperti itu.
Yang paruh waktu gitu.
Jadi banyak anak-anak yang terkadang ini dititipkan di tetangganya.
Yang tidak dianu dengan baik ya, diajari dengan baik.
Berawal dari keprihatinan itu kita, wah ini ada yang keliru gitu.
Berarti anak-anak harus difasilitasi ini.
Sehingga kita berpikiran berarti yang perlu untuk anak-anak seusia itu adalah PAUD.
Nah, untuk berikutnya kita menyediakan fasilitas yaitu TK dan SDI juga.
Jadi ini adalah runtutan rentetan yang saya bilangnya akan berkelanjutan dan jangka panjangnya gitu untuk seperti itu.
Kepedulian akan pendidikan anak-anak juga terlihat dari para pengajar PAUD yang merupakan relawan.
Supaya bisa mandiri, anak-anak bisa percaya diri.
Supaya anak-anak bisa ya seperti anak-anak umumnya sekolah itu.
Inilah tahun pertama kelulusan siswa-siswi PAUD Bustanul Hikmah Sukorejo.
Semua anak dan orang tua murid bergembira menyambut calon cendekiawan cilik. Oh, kalau Jumat libur ya wis, membaca kayak biasa ya. Iya. Ah, dikembalikan di tempatnya.
Impian Fauzi untuk dunia pendidikan tidak hanya terbatas pada perpustakaan.
Serta sekolah PAUD yang telah ia rintis.
Ada asa lain di benak Fauzi.
Yakni membangun taman kanak-kanak gratis.
Fauzi yakin pendidikan dan kesadaran membaca serta menulis.
Harus ditanamkan sejak dini.
Dan taman kanak-kanak akan menjadi langkah besar Fauzi.
Untuk memberikan pendidikan yang lebih baik bagi para generasi penerus bangsa.
TK. Nah, TK-nya mau di mana dibangunnya di tempat ini nih? Oke, kita jalan-jalan dulu. Ya. Kalau tadi kan kita berada di sini ya, ini adalah PAUD-nya. Ini kita masuk. Lah, ini sebenarnya adalah yang dipakai sehari-hari untuk PAUD. Baik. Karena kita masih proses renovasi ya.
Sehingga kita alihkan untuk di luar.
Jadi kapasitas 20 anak, di luar 20 anak.
Jadi kan tadi kita gabung semuanya.
Total kita kan punya 40 anak. Gitu.
Nah, yang menarik lagi, Mas, ini kan semua adalah dana pribadi ini.
Atau sudah ada donaturnya?
Sudah ada dari donatur sebagian gitu.
Jadi ini juga dipakai untuk ruang TK nantinya.
Jadi daya tampungnya juga sama, sekitaran 20 orang anak.
Seperti ini kita masihkan pembenahan.
Lalu yang berikutnya.
Ini di sini karena kita nanti untuk ke anak-anak yang SD itu.
Jadi kita punya SDI tadi yang kita bilang.
Berbasis teknologi ini akan ada di sini ruang 10 unit PC.
TK Anda nanti yang membedakan sama TK-TK lainnya apa ini?
Yang jelas berbasis Islami ya.
Berbasis Islami sekaligus di sini kita ingin anak-anak ketika
Lulus dari sini nantinya sudah mampu menghafal ayat Al-Quran.
Malam berselang, namun aktivitas masih terlihat di rumah Fauzi.
Antaranya ada pembahasan untuk SKPD.
Ini adalah kegiatan Stabatu atau Stasiun Baca Tulis.
Yang sejak 3 bulan lalu ia dirikan.
Stabatu seakan oase bagi para pencinta dunia literasi untuk berkumpul.
Setiap anggota bisa berbagi cerita, pengalaman, serta ilmu seputar literasi.
Tanamkan dulu kecintaan.
Tak terkecuali Eti Yunaning.
Yang sudah 3 tahun menorehkan beragam kisah.
Dalam cerita pendek yang ia susun dalam buku ataupun blog.
Sejauh ini saya menulis dan tulisan-tulisan saya itu saya share di blog.
Saya share di media sosial saya yang lain, Facebook lah.
Dan yang lain-lain.
Ada juga yang sudah berbentuk antologi.
Antologi itu saya titip-titipkan di perpustakaan-perpustakaan teman-teman saya di Hong Kong.
Dan beberapa di tanah air juga.
Itu saya kasih gratis karena saya ingin mengenalkan.
Bagaimana membaca, bagaimana menulis dengan mudah.
Jadi tidak sesulit yang orang pikir selama ini.
Semangat melebarkan minat baca terus berkobar di jiwa Fauzi.
Tak cukup dengan perpustakaan di rumah.
Fauzi juga mendirikan perpustakaan binaan di Dusun Suko.
Berjarak 30 menit.
oh enggak cuma libur
ya kalau jumat
Oh, ngajinya libur. Iya, kalau Jumat. Oh, kalau Jumat libur ya wis.
Baca kayak biasa ya. Iya.
Di gerobak perpustakaan mini ini.
Sebanyak 1.200 judul buku bisa ia angkut.
Semakin banyak buku yang ia bawa,
Maka akan semakin banyak pula anak-anak yang tertarik.
Untuk membaca di perpustakaan kelilingnya.
Mas, ini perpustakaan kelilingnya kayaknya animonya anak-anaknya.
Bagus banget ya di sini Dusun Suko, Dusun Sungun ya.
Di desa ini kan tidak ada perpustakaan.
Jadi mereka kalau ke perpustakaan itu kan biasanya perpustakaan yang ada di sekolah.
Kebetulan di sini kan tempatnya anak-anak ngaji.
Dan pas hari ini libur. Gitu.
Nah, waktu itu memilih tempat ini dan sudah berapa lama nih Mas Fauzi?
Kalau kita kunjung ke sini sudah beberapa kali ya.
Jadi kan di sini kan tempatnya berkumpul anak-anak kan lebih mudah gitu.
Sasaran sudah jelas.
Ada sasarannya ini anak-anak ini.
Setidaknya sebulan sekali Fauzi bertandang ke Dusun Suko.
Umumnya buku bacaan anak-anak yang Fauzi bawa.
Dan uniknya, banyak pembaca cilik ini yang belum bisa membedakan.
Antara buku cerita novel dengan komik.
Biasanya mangkal berapa lama nih di sini, Mas?
Kalau di sini sekitaran 2.
Sudah selesai.
Dan pasti menyenangkannya melihat anak-anak datang.
Ngerubung gitu ya. Ya.
Nah, kalau dilihat nih buku apa nih yang mereka sering favoritkan?
Jadi mereka sendiri kan belum tahu kategori buku apa. Sejauh ini?
Buka apa namanya kan.
Ada fabel di sini, ada novel, ada buku cerita anak-anak.
Cuman mereka lebih suka ke arah komik ya.
Jadi mereka taunya komik-komik itu aja. Nah, itu dia.
Padahal bukan komik.
Bilang kadang-kadang juga buku komik.
Nah, ini kan menarik juga untuk anak-anak kecil-kecil gini kan. Iya, iya. Oke.
Lah, seperti ini kan.
Nah, mereka nggak tahu jenis buku.
Mereka bilang cukup komik gitu aja.
Yang penting ada gambarnya ya.
Ada gambarnya dibilang komik gitu. Oke.
Berarti ada 1.000 buku lebih dibawa.
Dan ini sebulan sekali.
Anda selain di sini ada ke dusun lain?
Ya sama seperti ini.
Yang punya anak tempat berkumpulnya anak-anak mengaji seperti ini.
Ya udah, kita ke dalam.
Siapa tahu masih ada lagi yang menarik.
Kita ngambil rak dulu.
Kita masukkan, kita bawa ke dalam juga sekalian.
Menjemput bola dengan membawa buku ke lokasi.
Di mana anak-anak gemar berkumpul.
Merupakan salah satu strategi Fauzi.
Untuk membuat anak-anak sadar membaca.
Pernah berkunjung di sini?
Wah, ini potensi, kenapa tidak ditaruh perpustakaan?
Biar memperingankan saya juga.
Nggak terlalu sering berkunjung, cukup.
Kalau ada buku yang sama di perpustakaan kita.
Jadi Anda pertimbangannya ketika melihat tempat ini.
Pasti melihat banyak anak-anak kecil yang duduk-duduk. Potensi kan.
Tempat ini juga sekaligus tempat mengaji kan.
Tempat berkumpulnya anak-anak setiap hari.
Jadi kan kalau kita bukunya yang kita tarik ke sini.
Kita taruh di sini.
Ini kan lebih enak juga.
Saya juga transportnya akan mengurangi.
Gitu. Iya, wah menarik sekali idenya.
Supaya lebih mendekatkan anak-anak dengan buku.
Mereka tiap hari kan bisa.
Gitu loh. Kalau mengandalkan saya keliling.
Berarti kan nunggu satu bulan sekali.
Sayang sekali ya.
Padahal mereka pasti pengen baca lagi. Iya.
Kini anak-anak Dusun Suko.
Bisa lebih banyak membaca buku.
Dengan perpustakaan keliling milik Fauzi.
Karena kekurangan biaya.
Jadi dia itu.
Pengennya itu anak-anak bisa sekolah.
Tanpa mengeluarkan biaya begitu.
Pengennya gratis gitu.
11 tahun sudah.
Fauzi menikahi Imrotul Mufidah.
Kepiawaian Imrotul mengaji dan menghafal Al-Quran.
Seakan magnet bagi Fauzi.
Untuk menjadikan wanita ini sebagai belahan jiwanya.
Sementara bagi Mufidah,
Fauzi adalah sosok pekerja keras dan penyayang keluarga.
Meski menurut Mufidah,
Fauzi bukanlah sosok pria yang banyak bicara.
Sosok suami saya itu.
Sayang banget ya sama keluarga.
Dia bertanggung jawab.
Tapi sehari-hari dia cuma diam gitu aja.
Nggak kayak kalau jualan.
Kayak apa itu dia ramah sekali.
Kalau sama keluarga memang diem.
Kalau dia gak didekati gitu.
Makanya kalau saya ada apa-apa gitu.
Ayo deketin dia.
Mufidah paham betul betapa sang suami.
Memiliki impian besar akan dunia pendidikan.
Dan sebagai istri.
Ia akan mendukung Fauzi untuk mencapai impiannya.
Salah satunya dengan menjadi pengajar PAUD.
Keluarga suami saya itu kan tergolong dari keluarga yang nggak mampu ya.
Jadi mungkin karena dia dulu itu pengennya ngelanjutin sekolah.
Karena kekurangan biaya.
Jadi dia itu pengennya itu anak-anak bisa sekolah.
Tanpa mengeluarkan biaya begitu.
Pengennya gratis gitu, Mas.
Kalau saya sih cuma bantu-bantu ya, Mas.
Nggak bisa lebih.
Ya mungkin kalau data-data buku saya bisa.
Kemudian kalau mengajar anak-anak PAUD mungkin saya bisa.
Kalau selebihnya ya bapak sendiri.
Kepedulian Fauzi akan pendidikan bagi warga sekitar.
Bagikan jawaban bagi warga yang merindukan pendidikan murah dan terjangkau.
Sosoknya Pak Fauji itu orangnya jiwa relawannya cukup tinggi.
Sosialisasinya juga tinggi.
Dan saya suka karena.
Beliau masih mau memperjuangkan pendidikan anak-anak yang tidak mampu.
Ini kan bisa membantu kaum duafa di sekitar sini.
Terus bisa meringankan suami.
Kan sekolah sekarang kan mahal ya, Mas, ya.
Terus perkembangan anak juga.
Begitu masuk sini, alhamdulillah ngomongnya bisa lancar.
Terus bisa nyanyi, bisa apa ya.
Terus bisa baca sedikit-sedikit.
Namun tak mudah.
Bagi Fauzi untuk membuat buku menjadi kebutuhan bagi anak-anak.
Apalagi, kini buku harus bersaing dengan gadget atau permainan berbasis teknologi.
Sekarang persaingan sampean itu.
Nggak cuma sekedar bagaimana membuat masyarakat ingin membaca.
Tapi juga kan sekarang banyak tuh anak-anak kecil.
Yang lebih memilih bermain gadget.
Dan internet juga.
Daripada harus membaca kayak gini.
Bagaimana Mas Fauzi bisa mencari strategi nih?
Membuat mereka kembali lagi minat ke buku-buku.
Jadi itu memang hal yang memang.
Bukan hal yang mudah ya memang.
Tetapi tetap kita berupaya semaksimal mungkin.
Di antaranya menyuguhkan buku-buku itu kepada anak-anak secara langsung.
Di sini kan ada potensi yang sangat besar.
Anak-anak mengaji, jadi mereka juga bisa sekaligus.
Di sela-sela mengaji, setelah mengaji atau sebelumnya.
Mereka bisa baca-baca buku.
Di sini kan juga ada wifi ya.
Jadi anak-anak yang gandrung atau cinta pada gadget itu.
Kita sugesti dengan memandang buku-buku juga.
Karena untuk menarik orang datang ke perpustakaan itu bukanlah hal yang mudah gitu loh.
Jadi mungkin WiFi bisa dijadikan salah satu pemicu.
Karena mungkin pada saat anak-anak ini masih suka game ya.
Tetapi setelah sering mereka datang ke sini.
Secara otomatis dalam otak bawah sadar mereka tersugesti.
Karena sebegitu seringnya juga melihat buku.
Fauzi tak ingin nasib kurang beruntungnya.
Dalam mengenyam pendidikan akan berulang bagi anak-anak lain.
Tak banyak orang seperti Fauzi yang dengan segala keterbatasan.
Namun mengabdikan hidupnya bagi pendidikan dan anak-anak.
Untuk anak-anak yang mukim atau menginap di sini.
Katakanlah anak-anak yang jauh.
Jadi nanti mondok ada di sini.
Hampir sama seperti itu.
Karena kan ibu-ibunya ditinggal kerja, bukan penitipan ya.
Tetapi hampir sama.
Jadi kita lebih fokus kayak sekolah full day gitu.
Anak-anak silahkan bertempat di sini.
Apakah impian Anda sudah terwujud dengan mengingat
Anda akan membangun TK, kemudian ada pondok.
Mungkin ke depannya SD.
Apakah Anda punya mimpi seperti ini?
Kalau dulu ya ini saya adalah sebuah mimpi yang jauh dari apa yang saya inginkan.
Atau yang saya impikan.
Ini sudah jauh lebih bagus dari target pemikiran saya pada saat itu.
Jadi ini sesuatu yang di luar perkiraan.
Impian. Impian.
Tapi berarti Anda akan punya impian besar lagi.
Apa yang ada di dalam pikiran Anda?
Jadi anak-anak ya seperti yang saya sampaikan tadi adalah.
Ayat Al-Quran.
Target kita adalah anak-anak ketika usia SMP sudah hafid atau hafizah.
Ini adalah target besar.
Fauzi berkeyakinan dengan membaca akan mencerdaskan masyarakat.
Dan bahkan mengangkat derajat hidup seseorang.
Dengan keyakinan itu,
Fauzi sang penjual jamu keliling.
Akan terus mengepakkan asanya.
Untuk membuat kita semakin sadar.
Bahwa buku merupakan jendela dunia.